Beberapa waktu yang lalu kita tahu Pak Presiden habis berkunjung ke Bali.
Untuk melihat Pantai Kuta dan juga memberi simbol kalau Bali itu aman loh untuk dikunjungi.
Nah, bicara soal Pantai Kuta, melihat tokoh superhero bertarung melawan musuh tentu sudah biasa.
Bagaimana jika mereka terlibat aksi bersih-bersih pantai?
Karena memang sebelumnya pernah diinformasikan di Pantai Kuta ini cukup berantakan ya, sampahnya banyak.
Nah, kemudian beberapa superhero ini ditemani Sinterklas terlibat aksi-aksi bersih Pantai Kuta.
Yang dipenuhi oleh sampah.
Inilah aksi beberapa tokoh superhero di Pantai Kuta, Bali.
Bukan untuk melawan musuh, tokoh-tokoh pahlawan super seperti Batman, Superman, Spider-Man, Flash Gordon,
Ditambah tokoh Natal, Sinterklas justru bekerja sama dengan petugas kebersihan membersihkan sampah yang memenuhi Pantai Kuta.
Para pahlawan super ini diperankan oleh para pegawai dari Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Badung.
Tidak hanya untuk membersihkan sampah,
Tokoh-tokoh ini dihadirkan untuk memberikan kesan positif kepada wisatawan yang berkunjung ke Pantai Kuta, Bali.
Kami dari LAK Badung membuat atraksi tahunan, yaitu menghadirkan 9 tokoh dunia, yaitu dari superhero.
Kami ajak di sini sebentar sama-sama untuk membersihkan pantai ini.
Dan sekaligus menyampaikan kepada dunia nasional bahwa Pantai Kuta layak dikunjungi.
Walaupun ada sampah, yang jelas Pemkab Badung amat responsif atas ini.
Di Pantai Kuta sendiri,
Penumpukan sampah selalu terjadi di akhir tahun hingga awal tahun.
Meski dipenuhi banyak sampah,
Namun tetap saja Pantai Kuta ramai dikunjungi wisatawan saat libur tahun baru.
Nandang Risada Astika, Kuta.